Setelah seharian menjalankan aktivitasnya, Presiden Joko Widodo belusukan ke salah satu mal di Manado.
Kedatangannya membuat heboh para pengunjung mal.
Para pengunjung salah satu mal di Manado langsung menyerbu lobi setelah mengetahui Presiden Joko Widodo berkunjung ke mal tersebut.
Jokowi datang ditemani Gubernur Sulawesi Utara, Olly Dondokambey, dan Wali Kota Manado, Vicky Lumentut.
Kedatangan Presiden bertujuan melihat geliat ekonomi di Kota Manado setelah terjadi lonjakan jumlah wisatawan Tiongkok yang tercatat hingga 1000%.
Setelah selesai melihat-lihat, Jokowi menyempatkan diri membeli sepatu.
Kita lihat sedang dicoba-coba sepatunya dan ini yang ramai sekali di media sosial karena ternyata bertuliskan diskon ataupun sale di toko tersebut.
Ternyata itu toko yang dituju oleh Joko Widodo.
Tanda tangan dengan Tiongkok.
Sampai 2019 harus ada tambahan 10 juta.
Ke mana? Ini sudah yang pertama, ke Manado.
Karena Manado ini sangat strategis, hanya kurang lebih berapa? 3 jam. 3 jam.
Ini sangat strategis sekali. Ini.
Kesiapan-kesiapan itu yang saya lihat, kesiapan apanya, bea cukainya, kesiapan imigrasinya, semuanya udah.